Bantuin orang jahat.
Pak Agus itu kan tetangga kita juga. Kita wajib, Bu, bantu, Bu.
Pak Agus aja nggak pernah nganggap kita tetangga, Pak.
Apa sih, Bu? Kok ada kepala? Tapi kok
Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Bu, itu.
lepas itu pak
Pelan-pelan, Pak. Itu, Bu.
Bapak, Bu. Astagfirullahaladzim. Mas Agus! Pelan-pelan, Pak. Ayo, Pak, pelan-pelan. Ini tuh masih nyangkut, masih nyangkut. Mayat tanpa kepala.
Ini jangan-jangan mayatnya bagus.
Tapi kok mayatnya jadi semen kayak gini?
Kenapa bisa lengket sama semen kayak gini ya?
Ya nggak tahu.
Berarti kita harus nyari kepala Pak Agus sampai ketemu nih.
Mau cari ke mana, Tok?
Terus kenapa kapal Pak Agus bisa hilang kayak begini?
Soalnya waktu itu Pak Agus, waktu air bendungan datang, dia nantangin.
Gue kalau nggak salah dengar, Pak Agus juga sempat maki-maki pas airnya datang.
Dasar orang kikir.
Ya udah, sekarang kita cari lagi.
Siapa tahu kepalanya tertindih bangunan ini.
Ini kepala gue lagi pusing.
Jadi gue nggak bisa ikutan ya untuk nyarinya.
Ya udah, Kamu istirahat ya. Gue minta maaf ya.
Setahu gue, ini anjing nih kalau berhenti nih, dia pasti nyium sesuatu nih.
Tuh kan bener kan?
Bukan, itu bukan Pak Agus, itu bangkai anjing.
Anjing. Jadi kepala Pak Agus berubah jadi bangkai anjing. Astagfirullahaladzim ya Allah, nauzubillah.
Min zalik. Eh, jangan ngomong sembarangan, nggak mungkin. Pak Agus itu berubah jadi bangkai anjing. Bukan.
Gitu, Gon, maksud gua. Ini Pak Agus pasti dia kena azab.
Bu Fatma, saya dengar kepala Pak Agus itu berubah menjadi kepala anjing ya?
Apa betul tuh, Bu?
Itu nggak benar.
Benar.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Pak Ustadz, sebaiknya jenazah Pak Agus.
Segera dikuburkan saja, Pak.
Kalau kelamaan bisa bau.
Dan bikin warga tambah ketakutan.
Ya, kita lihat sampai besok.
Andai kata kepala Pak Agus.
Kita kuburkan dengan tanpa kepala.
Serem amat sih.
Pak, udahlah, kita nggak usah cari lagi kepala Pak Agus lagi. Ngapain sih?
Bantuin orang jahat.
Bu, Pak Agus itu kan tetangga kita juga.
Pak Agus aja nggak pernah nganggap kita tetangga, Pak.
Ya udahlah, Bu lah, nggak boleh kayak gitu kamu ah.
Itu apaan, Pak?
Apa sih, Bu?
Kok ada kepala?
Tapi kok banyak semennya ya, Pak?
Ya Allah, itu kepalanya Pak Agus, Bu.
Alhamdulillah Bu Fatma, kepala Pak Agus sudah ditemukan.
Untuk itu kita akan segera persatukan dengan jasadnya.
Mas Agus di akhir hayatnya seperti ini?
Yang sabar ya, Bu Fatma.
Semua kejadian, semua ada hikmahnya.
Untuk itu mari segera kita akan memandikan jenazahnya.
Tapi apakah masih menunggu keluarga atau family?
Sepertinya tidak ada, Pak Ustadz.
Karena keluarga saya nggak ada yang bisa datang.
Dan keluarga Mas Agus juga tidak ada yang bisa datang.
Mas Agus meninggal.
Kenapa kamu tega ninggalin aku, Mas?
Gimana, Mas, nasib bayi yang ada dalam kandungan aku,
Tahu harus berbuat apa, Mbak, saya bingung.
Karena saat ini saya sedang hamil 3 bulan, Pak.
Kita sama-sama perempuan.
Aku punya pikiran.
Kenapa suami saya boros?
Ternyata benar ada sesuatu.
Ternyata Mas Agus punya perempuan lain.
Saya betul-betul minta maaf sama Mbak.
Lebih baik kamu pergi dari sini sebelum saya marah.
Saya minta tolong kamu keluar dari rumah saya.
Tolong antar perempuan ini keluar dari rumah saya.
Baik, iya, Bu. Baik.
Ya Allah, Mas.
Ya Allah.
Salah aku tuh apa, Mas?